Komisi 11 DPR menyetujui pemangkasan anggaran di Kementerian Keuangan dan Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional atau Bappenas.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengusulkan pemangkasan Rp363,6 miliar dari total anggaran instansi yang dipimpinnya saat ini Rp40,7 triliun.
Dengan pemangkasan ini maka anggaran Kemenkeu tahun ini menjadi Rp40,41 triliun.
Sementara itu, usulan pemangkasan anggaran untuk Bappenas sebanyak Rp49 miliar.
Dilansir Detik Finance, selain mengusulkan pemangkasan, Kepala Bappenas Bambang Brojonegoro juga mengusulkan penambahan anggaran 26 miliar.
Rupiah. 7 miliar rupiah dari usulan ini akan digunakan untuk kajian cepat rencana pemindahan ibu kota negara.